Satgas Waspada Investasi Otoritas Jasa Keuangan OJK kembali menghentikan kegiatan penghimpunan dana masyarakat.
Dan pengelolaan investasi tanpa izin ataupun juga ilegal.
Kali ini penghentian usaha dilakukan pada SMC Profit, PT Miracle Bangun Indo, dan PT Smart Global Indotama.
Melalui keterangan resmi, Ketua Satgas Waspada Investasi Tongam L. Tobing mengatakan,
Penghentian kegiatan usaha ini dilakukan sampai dengan entitas tersebut memperoleh izin dari otoritas yang berwenang.
Sebelumnya Satgas Waspada Investasi telah mengundang ketiga entitas tersebut.
Namun ketiganya tidak hadir tanpa alasan.
Dengan tambahan tiga entitas ini, Satgas Waspada Investasi sejak Januari 2017 telah menghentikan kegiatan usaha 32 entitas.